Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG turut serta memantau pergerakan hilal untuk memastikan awal 1 Ramadan 1442 Hijriah.
Menurut BMKG Pusat, hilal di tanah air tahun ini berpotensi kecil untuk dapat terlihat.
BMKG menetapkan 29 titik lokasi untuk melihat hilal sebagai penentu awal bulan Ramadan.
Mekanisme pengamatan hilal oleh BMKG memanfaatkan teropong yang terhubung dengan komputer.
Alat teropong dan komputer dipasang di setiap titik pemantauan 3 jam sebelum matahari terbenam.
Masyarakat Indonesia dapat ikut melihat hilal penentu awal Ramadan lewat live streaming di laman BMKG.
Nantinya BMKG Pusat akan menganalisis ulang laporan hilal setiap titik pengamatan sebelum hasil laporan diserahkan ke Kementerian Agama untuk pertimbangan di sidang isbat.
Menurut BMKG Pusat, hilal tahun ini di seluruh Indonesia ketinggiannya antara 2,62 derajat di Jayapura.
Dan 3,66 derajat di Mentawai, Sumatera Barat.
Ketinggian tersebut dinilai terlalu rendah sehingga kecil kemungkinan hilal terlihat. Belum pernah terlihat oleh dengan menggunakan peralatan ya.

Ketinggian terendah yang sudah pernah terlihat ada 6 derajat 26 menit. 28 menit, mohon maaf. Nah, dari kondisi itu, nah ini kan masih, ini ketinggian yang hari ini itu masih di bawah, hanya 3,66 derajat, di bawah 6 derajat. Sehingga kecil sekali untuk bisa terlihat.